PJ Bupati Sitaro, Joy Oroh memastikan pihaknya berupaya penuhi kebutuhan dasar warga terdampak erupsi Gunung Ruang.
Yang kini berada di posko pengungsian.
Hingga kini sebanyak 650 warga mengungsi yang tersebar di 6 posko pengungsian.
Meski mengakui kebutuhan logistik menipis, namun PJ Bupati Sitaro bilang pihaknya mengupayakan penuhi kebutuhan dasar para pengungsi.
Untuk penuhi kebutuhan dasar, PJ Bupati mengimbau warga yang tak terdampak bisa membantu para pengungsi.
Kita upayakan, memang stok yang seperti yang disampaikan tadi kita lihat sendiri kan sudah mulai menipis.
Jadi memang mudah-mudahan juga para pengungsi itu untuk berhemat, kami himbau untuk berhemat karena memang air memang belum datang yang dari distribusi.
Karena ini terkait dengan penanganan pengungsi, jadi kebutuhan dasar para pengungsi, makan, minum, air bersih.
Dan kalau boleh pakaian, jadi kalau ada bapak ibu yang menyumbang, boleh bantu dengan pakaian, termasuk juga pakaian anak-anak, pampers, terus apa namanya, banyak pakaian layak pakai.